Kita akan langsung berbincang dengan narasumber kita yang sudah bergabung melalui Zoom.
Sudah ada Deputi Bidang Perlindungan Anak Kementerian Perlindungan atau Kementerian Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak atau PPPA,
Bapak Nahar dan Komisioner KPAI Jasra Putra.
Halo, selamat siang Pak Nahar dan Pak Jasad.
Asra. Selamat siang, Mbak Dea.
Selamat siang, Mbak Dea.
Selamat siang, Bapak. Kita akan terlebih dahulu ke Pak Nahar ini ya.
Dari tiga jenis kekerasan anak yang ditemukan oleh Kementerian Bapak.
Kekerasan seksual pada anak paling tinggi jumlahnya dibandingkan kekerasan jenis verbal atau tadi psikis dengan fisik.
Apa yang Anda lihat hal ini, apa latar belakangnya dari fakta ini?
Iya, sistem informasi online ini selalu kami update berdasarkan laporan dari 3.000 lembaga.
Penyedia layanan yang masuk ke kementerian ya.
Dari angka itu tentu yang kami bisa baca dari data tersebut adalah soal tahun kejadian dan tahun pelaporan.
Jadi ini dua kunci yang harus kita bedakan.
Karena misalnya yang dilaporkan itu angkanya bisa berbeda dengan angka kejadiannya.
Nah, dari pergerakan dari misalnya bulan Januari, Februari, lalu kemudian masuk ke masa pandemi.
Itu juga dari situ bisa kelihatan di awal-awal pandemik misalnya.
Angka kasusnya pergerakannya agak tersendat misalnya.
Karena perubahan kan biasanya mudah untuk melaporkan.
Jadi ini pas pada saat pandemi agak tersendat laporannya.
Tapi kemudian beberapa bulan setelah itu pergerakannya terus kembali lagi. Kita.
Jadi artinya bahwa angka yang besar itu adalah angka sesungguhnya kesadaran daerah untuk bersama lembaga-lembaga yang ada di wilayahnya itu.
Untuk melaporkan kasus kasus seperti itu.
Sehingga di tingkat nasional, maka pergerakan dari semua wilayah itu bisa terekam di situ.
Dari rekaman data itu kemudian kita bisa memilah ada tiga jenis kekerasan.
Ditambah tadi eksploitasi, trafficking, penelantaran, dan lain-lain.
Jadi lalu kemudian disimpulkan bahwa kekerasan seksual itu angkanya paling tinggi dari jenis kekerasan lainnya gitu.
Pak Nahar, apakah ada faktor ekonomi yang melatar belakangi kekerasan kepada anak ini meningkat selama pandemi?
Karena kita tahu bahwa pemutusan hubungan kerja juga kerap kali dilakukan oleh pemilik modal kepada karyawannya.
Ya, dari sistem informasi online ini tidak bisa terbaca.
Tetapi dari pengalaman kasus-kasus yang kemudian terproses ke hukum, lalu kemudian kita dampingi.
Maka ada beberapa indikator yang menguatkan bahwa kejadian kejang, kejahatan seksual, kekerasan seksual itu.
Sebagian dipicu juga oleh faktor ekonomi. Misalnya.
Ketika ada orang yang mencoba menawarkan pekerjaan di medsos, lalu kemudian karena tidak ada aktivitas.
Tidak ada penghasilan dan segala macam. Lalu kemudian misalnya dari kasus yang terakhir di Jakarta dan di Pontianak.
Itu anak-anak tanpa sepengetahuan orang tua atau kemudian karena misalnya ada kebutuhan lain.
Tidak punya akses untuk memenuhi itu, lalu kemudian maka.
Kejadian-kejadian itu muncul.
Jadi beberapa kasus ada indikasi karena dipicu oleh akses untuk mendapatkan pemenuhan kebutuhan sehari-hari.
Itu juga nampak dari beberapa kejadian.
Pak Nahar kita tahan dulu, kita akan ke Pak Jasra.
Pak Jasra, ini Komisi Perlindungan Anak Indonesia juga melakukan survei mengenai kekerasan.
Kepada anak di masa pandemi dan hasilnya Pak Jasra, kekerasan fisik seperti dicubit.
Apakah tekanan psikologis yang dialami seorang ibu dalam menghadapi anak?
Sebegitu besar dalam masa pandemi?
Ya, Mbak Dea, pertama dalam ratas Presiden 9 Januari ya, dan KPPA juga hadir.
Bapak Presiden menyampaikan bahwa data kekerasan terhadap anak ini.
Sebetulnya seperti gunung es.
Kita yang terlaporkan, yang disampaikan oleh Pak Nahar itu tentu data permukaan.
Tapi data-data yang sesungguhnya bisa 4 sampai 5 kali lipat dari data itu.
Itu yang pertama.
Nah, lalu yang kedua, sebelum COVID saja situasinya seperti itu, apalagi ini dalam situasi COVID gitu.
Tentu situasi COVID, anak yang dalam situasi tetap berada dari rumah, beraktivitas dari rumah.
Maka Komisi Perlindungan Anak Indonesia.
Di bulan Januari kemarin mencoba mensurvei respondennya 34 provinsi.
Kemudian anak mengisi usia 10 sampai 18 tahun itu sekitar 25 ribu responden dan 14 ribu orang tuanya.
Dan kita temukan data yang cukup mengagetkan gitu.
Dan mohon maaf itu pelakunya adalah.
Dan tentu harus kita tafsirkan lebih jauh, tentu peran ganda ibu yang sangat luar biasa.
Peran peran domestik yang luar biasa tentu mempengaruhi dampak psikis orang tua.
Sisanya itu sangat minim sekali.
Tentu konsistensi pengetahuan dan keterampilan mengasuh anak akan berdampak kepada.
Situasi-situasi kekerasan yang terus berlangsung di rumah.
Nah, oleh sebab itu tentu ini adalah data-data yang ribuan yang muncul ini.
Baik dari KPPA, dari lembaga lain dan termasuk KPAI, tentu harus dilakukan gerakan-gerakan yang luar biasa.
Pak Nahar mungkin salah satu penanggung jawab 15 klaster pelindungan anak dalam perlindungan khusus.
Dalam situasi bencana ini tentu gerakan-gerakan bersama kita termasuk dengan KPPA.
Dan melihat potensi potensi lokal.
Kearifan lokal dan kekuatan-kekuatan yang pengasuhan yang ada pada orang tua.
Ini menjadi kunci utama harus kita dukung dan harus kita kuatkan gitu Mbak Dea.
Pak Jasra, mengapa posisi ibu?
Karena kan ini kalau kita lihat kan kalau berbagi peran ini sebenarnya ayah dan ibu sebenarnya bisa melakukan hal yang sama dalam konteks mendidik anak.
Kenapa ibu menjadi sosok yang paling banyak melakukan kekerasan terhadap anak?
Jadi dalam pendampingan misalnya, pembelajaran jarak jauh.
Itu memang peran ibu itu sangat banyak, sangat luar biasa.
Tentu kita apresiasi ya peran ibu yang sangat luar biasa.
Mendampingi pembelajaran anak-anak kita yang pada hari ini tetap berlangsung.
Maka situasi-situasi yang tidak semuanya kondusif, situasi rumah yang tidak semuanya kondusif.
Pemahaman pengetahuan yang terbatas soal pengasuhan.
Ditambah lagi tadi soal keluarga yang katakanlah soal ekonomi tadi ya.
Yang di PHK, dikurangi pekerjaannya, dikurangi gaji dan seterusnya.
Tentu akan menambah situasi-situasi rumah yang tadi itu berpotensi mengalami kekerasan terhadap anak.
Dan relasi kuasa yang sangat begitu luas, terutama ibu ya yang selalu mendampingi anak dalam pembelajaran misalnya.
Padahal bapak sangat penting, kedua-duanya sangat penting untuk memberikan pendampingan.
Agar isu hulu ini,
Kekerasan yang ada di rumah katakan seperti itu, ini kan bisa diselesaikan peran-peran ibu dan bapaknya.
Saya yakin tidak ada bapak dan ibu yang jahat. Gitu.
Tapi yang ada adalah pemahaman dan keterampilan pengasuhan yang terbatas.
Situasi rumah yang tidak kondusif.
Kita bayangkan di Jakarta misalnya, di gang-gang sempit itu dengan ukuran 3 kali 4 kos-kosan keluarga kita.
Di situ berlangsung pembelajaran jarak jauh, di situ interaksinya semuanya.
Dapur juga di situ.
Nah, situasi-situasi sulit yang dihadapi oleh anak-anak kita.
Tentu kita berharap pemerintah dan pemerintah daerah dan termasuk masyarakat bergerak bersama.
Karena sekali lagi perlindungan anak itu butuh orang sekampung se-Indonesia ini.
Untuk memberikan kontribusi bagaimana anak-anak kita ini bisa terlindungi dan bisa terpenuhi hak-haknya gitu, Pak.
Melihat fakta bahwa kekerasan yang dilakukan oleh ibu di masa pandemi ini.
Semakin meningkat, saya jadi ingat dengan program yang pernah digaungkan beberapa waktu yang lalu.
Oleh Menteri PPPA. Saat itu saya membaca di awal bulan April ini mengenai motor atau mobil perlindungan.
Saya ke Pak Nahar, seberapa efektif Molin ini atau mobil perlindungan ini dijalankan di daerah-daerah?
Untuk bisa menekan angka kekerasan terhadap anak?
Itu salah satu ya, salah satu upaya yang misalnya kami lakukan.
Itu dari satu kementerian aja ya. Ada beberapa kementerian juga yang melakukan.
Tapi ketika bicara soal Molin itu, sesungguhnya itu satu paket dengan program program lainnya.
Jadi Molin Torlin itu adalah kendaraan untuk perlindungan perempuan dan anak.
Di awal pandemi ini menjadi sangat efektif dari daerah yang sudah memiliki ini bergerak.
Untuk menginformasikan tentang upaya upaya pencegahan, misalnya soal bagaimana harus mematuhi protokol.
Rajin mencuci tangan, pakai masker, lalu kemudian jaga jarak dan lain-lain untuk tetap di rumah.
Jadi di awal-awal itu kendaraan ini.

Tentu.
Mobilitas ini menjadi semakin.
Dirasakan ketika misalnya ada beberapa warga yang misalnya belum memahami tentang misalnya bahaya dari COVID.
Lalu kemudian juga beberapa program lainnya yang disertakan misalnya beberapa KIE.
Semacam publikasi-publikasi tertentu tentang bagaimana kita harus mematuhi protokol.
Lalu kemudian juga mengaktifasi para aktivis dan relawan di tingkat desa.
Itu kita mengembangkan gerakan bersama jaga keluarga kita berjarak.
Lalu kemudian juga beberapa protokol yang digagas dengan gugus tugas, misalnya dengan beberapa kementerian dan lembaga yang terkait dengan pelindungan anak.
Itu juga dibuat, lalu kemudian itu dilaksanakan.
Jadi semua perangkat dari program.
Itu dioptimalkan dalam kegiatan-kegiatan yang bisa menyertakan seluruh kekuatan yang dimiliki oleh negara.
Bukan hanya pemerintah ya sebagai representasi dari negara, tetapi juga masyarakat melalui lembaga-lembaga lain juga kita dorong libatkan.
Maka yang paling penting adalah kalau seandainya partisipasi masyarakatnya bisa aktif memastikan bahwa di lingkungannya juga ikut melakukan upaya.

Kekerasan dalam masa pandemi ini kan Pak Nahar, ini kemudian seperti efeknya domino.
Termasuk tadi kita bahas soal kekerasan yang dilakukan orang tua, terutama ibu kepada anak sesuai dengan survei yang pernah dilakukan oleh KPAI.
Sejauh ini selain tadi mobil perlindungan, kemudian juga hotline service yang pernah diumumkan juga, apa langkah-langkah dari kementerian Bapak untuk bisa menekan angka ini?
Ya, tadi Bang Jasra mengatakan orang anu ya, ibu.
Orang tua gitu ya.
Di data kami misalnya ada beberapa ketika data ini dibaca dari pelaku kekerasan, maka ada beberapa pihak, misalnya orang tua, keluarga, saudara, suami, istri gitu ya.
Dan lain-lain orang yang terdekat.
Lalu kemudian juga program program lainnya yang kita kembangkan, misalnya hotline terkait dengan layanan sehat jiwa.
Yang digagas bersama dengan Kemenkes, dengan gugus tugas, dengan KSP dan Kominfo itu juga dikembangkan.
Sehingga pada saat itu layanan dibuka, maka masyarakat menghubungi nomor itu, lalu kemudian para psikolog yang bertugas melakukan konseling itu bisa memberikan layanan-layanan by phone gitu ya.
Nah, inilah yang kemudian layanan by phone ini perlu juga di backup oleh layanan-layanan offline.
Sehingga layanan sejiwa misalnya dihubungkan dengan layanan-layanan offline yang tentu dilaksanakan juga oleh daerah dalam bentuk unit-unit layanan yang sudah tersedia di masing-masing daerah.
Terakhir kita ke Pak Jasra.
Pak Jasra, ini saya juga melihat survei di
Apa yang belum ideal dari layanan konsultasi yang dimiliki pemerintah saat ini?
Iya, dalam situasi pandemi ini kan semuanya online ya.
Tentu kita berharap anak-anak kita yang telah memiliki gawai ini kan bisa terinformasikan hotline-hotline yang tersedia.
Baik oleh pemerintah pusat maupun pemerintah daerah.
Nah, kemudian yang kedua, kalau kita lihat di survei ini kan ketika anak memperoleh kekerasan kan ke orang tua dia melaporkan gitu.
Walaupun ketika orang tua menerima atau melihat kekerasan, dia tetap melapor ke hotline yang ada dan termasuk pada KPAI.
Nah, oleh sebab itu tentu ini nomor hotline kita ini kan terlalu banyak.
pembakaran ada nomor hotline nya kesehatan ada hotline nya perlindungan ada nomor hotline nya
Kesehatan ada hotline-nya, perlindungan.

perlindungan anak juga ada hotline nya
Dan tidak semua orang tua.
Nah, ini perlu kita pikirkan.
Bagaimana satu nomor yang bisa.
Ketika anak atau orang tua.
Terintegrasi dengan nomor.
Dan termasuk layanannya gitu.
Karena sekali lagi kalau hanya
Melapor, kemudian tidak ada tindak lanjut.
Anak memperoleh kekerasan itu kan.
Akan semakin bertambah dan bisa.
Beberapa kasus kita lihat.
Akhirnya kita orang dewasa dan termasuk.
Pemangku kepentingan anak.
Kadangkala kan terlambat dengan respon.
Nah, tentu kita dengan simponi yang ada.
Pak Nahar, kita berharap karena kata Pak Nahar.
Tadi adalah real time.
Ya tentu responnya juga real time juga.
Dengan kepolisian, dengan peksos kita.
Dengan PATBM kita.
Nah, ini perlu kita kuatkan.
Kuatkan dari dukungan SDM.
Kuatkan dari sisi infrastruktur.
Yang dibilang Pak Jokowi itu ya.
IT kita. Karena sekali lagi.
Di Indonesia ini tidak semuanya terakses dengan IT gitu.
Jangankan bicara IT.
Listrik pun agak sulit di sana.
Nah, oleh sebab itu bagaimana cara jalan keluarnya?
Tentu kearifan kearifan lokal.
Tokoh-tokoh adat kita tentu harus.
Situasi-situasi kekerasan itu.
Tidak boleh dibiarkan.
Karena sekali lagi kalau kita telat untuk merespon.
Tentu dampaknya sangat luar biasa bagi anak anak kita.
Apalagi dari beberapa kasus pelakunya adalah orang terdekat. Gitu.
Yang tentu relasi kuasa yang sangat kuat ini.
Anak anak kita berada dalam situasi yang lemah.
Nah, oleh sebab itu tentu.
Pak Nahar mungkin Kementerian PA yang apa.
Yang mencoba mengkoordinasikan layanan-layanan yang ada ini.
Mudah-mudahan bisa efektif.
dia bisa cepat responnya ke tempat lainnya ya

bisa cepat responnya ke tempat lainnya ya
Responnya juga cepat gitu ya.
Sehingga anak-anak kita tidak menjatuhkan korban gitu, Mbak Dea.
Baik, respon yang cepat diminta oleh KPAI kepada negara.
Untuk bisa mengurangi dampak atau angka kekerasan terhadap anak.
Terakhir untuk Pak Nahar.
Pesan-pesan bagi masyarakat.
Supaya tidak ada lagi kekerasan terhadap anak.
Mungkin pesan kepada orang tua?
Ya, untuk saat ini pastikan bahwa kita siap menghadapi.
Jadi siap.
Itu artinya bahwa.
Tahu bagaimana kita.
Patuh terhadap protokol kesehatan.
Karena angka misalnya yang positif dan meninggal.
Itu angkanya terus bergerak gitu ya.
Inilah yang harus diwaspadai oleh semua orang tua.
Karena ada tiga klaster terakhir yang ditekankan adalah.
Satu kluster keluarga.
Lalu kemudian kita.
Sebentar lagi mendekati pilkada.
Jadi begitu kluster keluarga.
Maka pastikan bahwa keluarga bisa saling memahami.
Lalu kemudian juga tetap utuh menguatkan hubungan baik antara anak dengan orang tua.
Penuh kasih sayang dan segala macam.
Lalu kita berharap bahwa itu akan menjadi kekuatan keluarga.
Menghadapi situasi yang saat.
Ini masih belum kelihatan meredah gitu ya.
Oleh karena itu maka tidak hanya dari faktor kesehatan yang kita perhatikan.
Maka dari faktor psikis di keluarga.
Ini menjadi penting untuk bersama-sama melawan situasi yang sedang tidak menguntungkan.
Baik, terima kasih Pak Nahar.
Deputi Bidang Perlindungan Anak Kementerian Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak Indonesia.
Dan juga tadi ada Pak Jasra Putra, Komisioner KPU.